Mitra Kukar membuat kejutan menjelang dimulainya Liga 1
Tim berjuluk Naga Mekes itu resmi mendapatkan mantan gelandang Liverpool,
Mohamed Sissoko sebagai marquee player mereka.
Selain Mitra Kukar, Persipura Jayapura juga memperkuat tim dengan mendatangkan satu pemain asing.
Sissoko adalah sosok yang sangat berpengalaman di Liga Papan Atas Eropa.
Selain Liverpool, pemain asal Mali itu pernah berseragam Paris Saint-Germain, Valencia, dan Juventus.
Sebelum dipinang Mitra Kukar, Sissoko tercatat membela klub Serie B Italia, Ternana.
Bersama Mitra Kukar, Sissoko mendapatkan kontrak selama satu tahun.